Pengurus wilayah Muhammadiyah Jawa Timur akan melaksanakan salat Idul Adha lebih awal dari yang ditetapkan pemerintah.
Yakni pada Rabu 28 Juni 2020.
Meski demikian, pengurus Muhammadiyah Jawa Timur mengimbau warganya.
Melakukan penyembelihan hewan kurban hari Kamis mengikuti pemerintah.
Sekretaris Pimpinan Wilayah Muhammadiyah Jawa Timur, Bianto mengatakan,
Meski ada perbedaan dalam merayakan Idul Adha, hal ini telah menjadi sesuatu yang biasa.
Ia meminta tidak perlu ada ungkapan saling menyalahkan di media sosial, apalagi saling menjatuhkan.
Pengurus Muhammadiyah Jatim berharap perbedaan ini tidak menimbulkan perpecahan dan permusuhan antar golongan.
Dalam pelaksanaan sholat Id tahun ini, Muhammadiyah Jatim menyiapkan lokasi sholat Id secara masif dan menyebar di seluruh Jawa Timur.
Setidaknya ada 1.488 titik lokasi yang telah disediakan dan tersebar di Jawa Timur.
Pertama, Muhammadiyah dengan metode Hisab Wujudul Hilal dengan berbasis pada pengetahuan, ya, dengan pendekatan ilmu pengetahuan.
Artinya kemudian menentukan Idul Adha itu jatuh pada tanggal 28 Juni ya.
Dan itu tentu berbeda dengan hitungan pemerintah.
Mengharapkan nanti supaya pada saat penyembelihan hewan kurban.
Itu dilaksanakan pada tanggal 29 Juni.
Jadi sama dengan pemerintah.
Sebagai bagian dari empati Muhammadiyah terhadap yang lain yang berhari raya pada tanggal 29.